Komisi Pemilihan Umum menetapkan daftar calon tetap yang akan berlaga dalam pemilu 2019 baik di tingkat legislatif maupun eksekutif, yaitu calon presiden dan wakil presiden. KPU menetapkan pasangan Presiden Joko Widodo dan Ma'ruf Amin serta Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno sebagai calon presiden dan wakil presiden yang akan berlaga dalam Pilpres 2019. Kedua pasangan calon ini dinyatakan telah memenuhi syarat.
Serta Haji Prabowo Subianto dan Sandiaga Salahuddin Uno.
Dinyatakan memenuhi syarat sebagai peserta pemilu.
Presiden dan Wakil Presiden tahun 2000.